Polda Metro Jaya menggerebek sebuah ruko berlantai 4.
Yang dijadikan kantor pinjaman online ilegal.
Di kawasan Pantai Indah Kapuk.
Penjaringan, Jakarta Utara pada Rabu malam.
Dari penggerebekan ini, petugas berhasil menangkap 99 orang.
Satu di antaranya merupakan manajer pinjol ilegal.
Rekam jejak percakapan penagihan hingga intimidasi kepada para nasabah.
Masih dapat terlihat pada puluhan perangkat komputer.
Yang baru saja digunakan oleh para karyawan.
Dari hasil pemeriksaan awal,
Diketahui kantor pinjol ilegal yang mengoperasikan 14 aplikasi.
Di antaranya dana aman, uang rodi, pinjaman terjamin,
Dana Induk, GoCredit, serta Dana Online.
Hasil pemeriksaan polisi,
Dari total 98 karyawan.
Mayoritas adalah anak di bawah umur. Kita menghimbau kepada masyarakat, orang tua, ya, karena di sini kita lihat banyak yang bekerja adalah
Pinjol ilegal ini beroperasi sejak Desember 2021 lalu.
Dan tidak terdaftar di Otoritas Jasa Keuangan atau OJK.
Tim Liputan CNN Indonesia.